Pembangunan jalan layang bus Transjakarta Koridor 13 Ciledug Tendean baru mencapai 68%.
Lambatnya pembangunan ini terjadi karena terkendala oleh pembebasan lahan.
Proses pembangunan masih terkendala pembebasan lahan di beberapa titik.
Dari Pesanggerahan hingga Kebayoran Lama, Jakarta Selatan.
Beberapa lokasi pembebasan lahan akan digunakan untuk pembangunan fondasi, tiang, jalan naik atau turun dan halte.